Pesan yang ingin kami tampilkan adalah tidak hanya cuman kita sekedar memperlihatkan.
Tapi juga mempromosikan dan juga memberikan informasi bahwa Indonesia ini juga kaya akan produk-produk.
Antusiasme 11.000 pengunjung luar biasa, kita harapkan itu dapat meningkat.
Dan juga akan ada turunannya dalam pengembangan ekspor.
Dan yang terakhir saya ingin sampaikan, kita mulai pengembangan UMKM produk kita itu.
Dengan juga menanamkan mindset dan perspektif dengan seperti yang pemerintah sedang lakukan nih.
Yang Marves lakukan kan, mengkoordinasinya dengan dalam bentuk Bangga Buatan Indonesia.
Nah, itu penting.
Ya, tapi tidak hanya cuma bangga, tapi beli itu produk, pakai itu produk, gunakan itu produk.
Aplikasikan itu produk dan juga ekspor itu produk dan aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari.